Ke kelas bareng yuk.
Kok dia balik lagi sih?
Ya, kamu main musik kek.
Atau kamu ikut lomba olimpiade di sekolah.
Menurut gue ada benarnya juga sih yang dibilang mami lo.
Ya, daripada lo mikirin hal-hal jahat terus buat Michelle.
Ya mendingan lo berprestasi.
Bella tuh kenapa?
Bukannya belain gue malah ikutan ceramah.
Lo tuh sebenarnya bestie gue atau musuh dalam selimut sih?
Ya jelas-jelas lah gue bestie lo.
Demi kebaikan lo.
Ih, batu banget sih.
Dih, kan rumah gue.
Ibu nggak mau.
takdirnya malah seperti ini
Sadar juga, aku kangen sekali bisa ngobrol sama.
Padahal aku baru saja merasa dekat sama Rifki.
Keadaan saya baik-baik aja di sini.
Kalian gimana kabarnya?
Kita bebek juga.
Mas, Mas pasti sibuk banget ya.
Soalnya aku hubungin tuh gak pernah diangkat sih.
Aku selalu gak sadar waktu kamu telepon.
Karena selama di sini aku nggak bisa lama-lama pakai HP.
Waktu jagain Rifki ini.
Ya, jadi HP sering aku silent sekarang ini.
Karena aku baru sempat telepon kamu balik sekarang.
Lagian juga di sana Mas pasti setiap hari jagain Rifki kan, Mas?
Ada yang udah gak sabar nih nungguin Rifki datang ke sini.
Ya, Michelle. Keadaan Rifki cukup baik, Michelle.
Om sangat bersyukur operasi bedah kepala Rifki berjalan lancar.
Ya, walaupun sekarang ini kondisi Rifki belum sadar.
Tapi Rifki cukup stabil keadaannya.
Jadi Rifki belum sadar sampai sekarang, Om?
Iya, saya minta doanya untuk Rifki sama kalian ya.
Semoga aja Rifki bisa cepat sadar.
Dan bisa melewati masa kritisnya.
Pasti, Om, pasti kita bakal doain.
Pokoknya Mas, kalau ada apa-apa sama Rifki cepet kabarin kita.
Soalnya di sampingnya aku ini udah gak sabar banget denger kabarnya Rifki.
Aku ngomong kayak gitu.
Tapi bener kan?
Karena gue udah maksa buat lo jawab pertanyaan gue.
Bukan salah lo kok.
Ya, gue juga tahu lo pasti butuh kepastian dari gue.
Cuma untuk saat ini.
Gue belum bisa jawab.
Karena gue harus ngeyakinin hati gue dulu.
Gak apa-apa kok, Ra. Gue akan selalu nunggu jawaban dari lo.
Gue mau ya, Ardi.
Ke kelas bareng yuk.
Kok dia balik lagi sih?
Ya ampun, gue dari tadi nyariin lo.
Gue ada kabar gembira buat lo.
Jadi tadi pagi pas di rumah.
Dan katanya Rifki udah selesai operasi.
Gue juga mau dong video call sama Rifki.
Michelle sama Riva akur banget.
Mereka mau ngapain sih?
Ini kalian lagi pada di sekolah ya?
Selama ini Om jarang balas WA kamu untuk menanyain kondisi Rifki.
Kok, Om, Riva juga ngerti.
Om pasti sibuk kan ngurusin Rifki.
Kondisi Rifki sekarang cukup stabil.
Walaupun sampai sekarang masih belum sadar, Rifa.
Semoga Rifki cepat sadar ya, Om.
Terima kasih ya, Michelle.
Pasti dong, kita doain biar Rifki cepat balik ke Indonesia.
Dan balik ke sekolah bareng kita.
Iya Om, karena kita semua di sini tuh udah kangen banget sama.

Apalagi dia tuh udah banyak banget ketinggalan.

Tolong bantu Rifki untuk mengejar ketinggalan pelajarannya.
Kayaknya dibantu sama Michelle juga cukup deh, Om.
Enggak, Om, yang bantu Rifki.
Gak apa-apa beda kelas, yang penting satu sefrekuensi.
Lagi video call sama siapa tuh?
gak usah ganggu bisa kan
Kirain sama temen.
Ya makanya jangan sotoy jadi orang lain kali.
Ada orang yang gak dikenal biasa, Om.
Yaudah Om, kayaknya kita udahan dulu ya Om.
Soalnya Riva sama Michelle mau balik kelas juga.
Semoga Rifki cepet sembuh ya Om, kabarin kita.
Jangan lupa kabarin ya, Om.
Cowok tadi itu siapa ya?
Sepertinya aku nggak pernah lihat dia di antara teman-temannya Rifki.
Tadi sepertinya dia deket banget sama Michelle.
Kenapa beta harus menghindar dari Nona Riva e?
Tapi beta harus bagaimana coba?
Beta ini merasa salah tingkah dan malu kalau ketemu sama Nona Riva itu.
Menghindar dari Nona Riva, malah papasan sama Pak Togar.
Mendingan beta cepat kabur saja e.
Daripada Pak Togar bahas masalah kaleng minuman itu.
Kau kalau ketemu bapak aja.
Masukin deh baju.
Kau kenapa sih? Akhir-akhir ini Bapak lihat.
Asal ketemu bapak.
Kau selalu menghindar.
Ya ampun, Bapak.
Itu perasaan bapak saja toh.
Beta itu menghormati bapak itu seperti beta menghormati beta punya kedua orang tua.
iya bapak itu dong
ini asal ketemu bapak menghindar
iya bapak itu
iya bapak itu
Asal ketemu bapak menghindar.
Jadi begitu sudah ya, Bapak.
Beta permisi ke kelas dolo.
Kelas kau itu di sana, ngapain kau ke situ?
Aduh mama eh, terima kasih sekali beta punya guru ini.
Paling baik sudah mengingatkan beta, Bapak.
Ya kalau begitu beta permisi ya bapak.
Terima kasih sudah mengingatkan.
Ada-ada aja ini si Nadif ini.
Yang kemarin yang sudah kita bicarakan itu.
Yang ke rumah orang tuanya Arin.
Kalau bisa jangan lama.
Nanti kalau lama ya kelama-lamaan.
Kalau kita lama.
Jadi lama kita ke sananya.
Ya udah, kalau gitu.
Saya setuju sama Bapak, kita harus lebih cepat ke rumahnya orang tuanya Arin kan?